Kita ke informasi lain, bayi Kalista yang dianiaya ibu kandungnya beberapa waktu lalu di Karawang, Jawa Barat, kini meninggal dunia.
Bayi perempuan berusia 1 tahun 4 bulan ini berpulang pada pukul 9 lebih 55 menit waktu Indonesia Barat.
Kalista sempat dirawat selama 14 hari di Rumah Sakit Umum Daerah Karawang.
Kalista diduga dianiaya Sinta, ibu kandungnya.
Kalista sempat dilarikan ke puskesmas setempat sebelum mendapatkan perawatan intensif di rumah sakit oleh Sudarja, pacar ibu kandungnya.
Kalista meninggal karena kondisinya semakin menurun dan tidak menunjukkan adanya perubahan meski sudah mendapatkan alat bantu napas dan alat picu jantung.
Sudah ada koresponden CNN Indonesia Arman Helmi di Rumah Sakit Umum Daerah Karawang, Jawa Barat.
Arman, selamat siang.
Arman, bisa Anda ceritakan seperti apa situasi di sana pasca meninggalnya bayi Kalista tadi pagi saat ini?
Arman, silakan dengan laporan Anda.
Fani, sejauh ini ruang tempat di mana bayi Kalista yang berusia 1 tahun 4 bulan ini dirawat masih diselimuti suasana duka seperti itu.
Di sana tadi sebelum Kalista meninggal, saya ingin bercerita dulu bahwa saya bersama teman-teman dan juga ada awak media lain.
Sempat melihat kondisi terakhir Kalista sebelum dia berpulang seperti itu.
Kalista.
Masih sempat terlihat begitu lemah dengan kondisinya, ya dibantu oleh alat picu jantung, ada juga ventilator, kemudian juga terlihat ada selang infus yang masuk ke dalam hidungnya seperti itu.
Secara kasat mata memang dapat kami informasikan atau dapat saya lihat Kalista memang semakin hari semakin menurun seperti itu, dibantu lagi dengan keterangan dari petugas medis atau perawat.
Yang berada di ruang Pediatric Intensive Care Unit atau ruang PICU.
Di mana Kalista dirawat seperti itu.
Menurut petugas kesehatan yang ada di situ waktu beberapa waktu yang lalu saya berada, mereka mengatakan bahwa sejak 14 hari begitu Kalista dirawat.
Semakin hari Kalista tidak menunjukkan adanya respons, Kalista pun tidak menunjukkan adanya perbaikan ataupun juga peningkatan begitu.
Sehingga mau tidak mau Kalista harus dibantu oleh ventilator untuk meningkatkan fungsi pernafasannya. Kemudian juga.
Harus dibantu dengan alat picu jantung karena memang dapat dikatakan denyut jantung daripada Kalista ini semakin lemah seperti itu.
Mengingat usianya yang masih 1 tahun 4 bulan, juga pihak rumah sakit menemukan adanya gumpalan darah ataupun juga retak di bagian kepala.
Di mana hasil visum dari pihak rumah sakit Fani sudah disampaikan pihak rumah sakit kepada Polres Karawang seperti itu.
Dan dari bukti visum yang diberikan oleh pihak rumah sakit kepada polisi.
Menandakan ataupun juga berhasil diambil kesimpulan bahwa Sinta, ibu kandung daripada Kalista.
Diduga sebagai tersangka penganiayaan kepada Kalista bayi yang berusia 1 tahun 4 bulan.
Memang beberapa waktu yang lalu Sinta ini sempat mengatakan bahwa pelaku sebenarnya yang melakukan penganiayaan ini bukan dirinya.
Melainkan Sudarja atau pacarnya atau kekasihnya seperti itu.
Menurut Sinta, ia sering melihat Kalista ini digigit begitu oleh Sudarja.
Kesal terhadap dirinya seperti itu.
Namun setelah diperiksa oleh aparat kepolisian dan juga didesak.
Akhirnya terakhir Sinta mengaku bahwa ia pernah melakukan kekerasan terhadap anak kandungnya ini.
Namun sejauh ini kami masih belum bisa bertemu Sinta.
Karena memang posisi Sinta saat ini tengah berada di Polres Bogor, Polres Karawang.
Kami karena sudah ditahan oleh aparat kepolisian Polres Karawang seperti itu sebagai tersangka.
Tadi juga baru ada satu orang dari pihak keluarga yang
Kami lihat di ruang Pediatric Intensive Care Unit atau PICU.
Satu orang keluarga atau kerabat daripada Sinta ini sempat mengikuti pembacaan doa tadi dari pihak rumah sakit.
Membacakan doa untuk Kalista seperti itu.
Namun kami belum bisa memperoleh keterangan dari pihak keluarga.
Seperti apa pendapat ataupun juga komentar mereka.
Sejauh ini dari pihak Humas Rumah Sakit RSUD Karawang menyatakan bahwa Kalista meninggal karena semakin hari tidak menunjukkan.
Perbaikan begitu, ia koma selama 14 hari.
Dan meninggal atau dinyatakan meninggal pada pukul 9.55 waktu Indonesia Barat.
Ya, tentunya Arman, menyedihkan sekali mengetahui bahwa meninggalnya bayi Kalista ini tentu menambah daftar panjang.
Anak di bawah umur yang tewas akibat kasus penganiayaan.
Dan kalau kita gali lebih lanjut lagi setelah menetapkan Sinta sebagai tersangka,
Apa kira-kira langkah yang akan ditempuh oleh Polres Karawang selanjutnya dalam kasus ini, Arman?
Polres Karawang dalam hal ini juga tidak menutup kemungkinan untuk mencari tahu atau mencurigai pihak-pihak lain.
Yang terkait ataupun juga berhubungan dengan Sinta seperti itu.
Karena sejauh ini seperti diketahui Sinta sempat tinggal selama kurang lebih 2 bulan bersama Sudarja selaku kekasihnya seperti itu.
Kalau bisa sedikit saya menceritakan kronologis perkenalan Sinta dan Sudarja ini. Mereka
Sudarja menemukan Sinta ini di Terminal Tanjung Pura dalam kondisi yang sangat memprihatinkan.
Seperti itu, Sinta dalam kondisi yang menangis membawa bayi dalam keadaan sakit seperti itu.
Sehingga Sudarja sempat menawarkan bantuan untuk menginap di rumahnya.
Namun keesokan harinya Sudarja akan mengantar Sinta pulang ke rumah orang tuanya.
Namun Sinta menolak karena ia mengaku kabur atau lari dari rumah.
Karena di rumah orang tuanya, bayi Kalista katanya sering dianiaya oleh kakaknya.
Pernyataan daripada Sinta ini memang sangat membingungkan seperti itu.
Sinta mengaku bayinya pernah dianiaya oleh keluarganya sendiri, dalam hal ini kakaknya.
Sinta juga pernah mengaku bayinya dianiaya oleh pacarnya sendiri.
Untuk itu aparat kepolisian juga masih akan terus mengembangkan kasus ini gitu.
Dengan meminta keterangan dari pihak keluarga sendiri.
Terutama Sudarja atau kekasih daripada Sinta yang sempat hidup selama 2 bulan di rumahnya Sudarja.
Pun begitu juga dengan pengakuan daripada tetangga dari pihak Sudarja.
Juga menurut informasi yang berhasil kami himpun.
Menurut mereka justru Sudarja ini tidak mungkin melakukan kekerasan kepada bayi Kalista.
Karena sejauh yang tetangga lihat, Sudarja selalu mengasuh, menggendong, membawa ke mana pun Sudarja pergi bayi Kalista.
Seperti bahkan ia ke warung, bahkan ia keluar rumah dia selalu membawa Kalista.
Jadi memang sejauh ini atau sementara waktu polisi masih hanya memfokuskan pada pemeriksaan kepada Sinta ibu kandungnya.
Karena memang beberapa waktu lalu Sinta sudah mengakui bahwa ia pernah melakukan kekerasan namun tidak begitu parah.
Nah, ini memang tugas daripada aparat kepolisian.
Juga dari bagian psikologi untuk mengetahui apakah perilaku Sinta memiliki perilaku yang menyimpang.
Ataupun juga gangguan kejiwaan. Fani.
Ya, baik. Terima kasih Arman Helmi atas laporan Anda langsung dari RSUD Karawang, Jawa Barat.
Tentunya kita akan menunggu bagaimanakah perkembangan dari kasus ini.
Terima kasih, Arman.